Selanjutnya, dialog ini mungkin akan menimbulkan ketidaknyamanan bagi sebagian orang.
Untuk itu trigger warning terlebih dahulu ya.
Di mana ada seorang siswa kelas 2 sekolah dasar berusia 9 tahun di Sukabumi meninggal.
Usai menjalani perawatan di rumah sakit dan diduga akibat dikeroyok teman dan kakak kelasnya.
Kasus seperti ini memang bukanlah pertama kali terjadi.
Bahkan bisa dibilang sebagai fenomena gunung es.
Lalu bagaimana cara untuk mengantisipasinya?
Kita akan langsung membahasnya dengan Pak Nahar yang merupakan Deputi Perlindungan Khusus Anak.
Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Yang sudah bergabung melalui sambungan telepon.
Selamat malam, Pak Nahar.
Ya, Pak Nahar, ini rasanya miris sekali.
Kalau kita membaca headline-nya stop budaya kekerasan di kalangan anak.
Karena kalau bicara soal budaya kekerasan, bisa dikatakan ini satu hal yang kerap berulang.
Pelakunya anak-anak, korbannya anak-anak.
Kalau kita bahas secara data, Pak Nahar.
Bagaimana sebenarnya potret kekerasan di sekolah?
Dengan anak sebagai korban maupun anak sebagai pelaku.
Ya, tentu ada beberapa data yang bisa kita jadikan acuan ya.
Di Kementerian Pemberdayaan Perempuan Perlindungan Anak itu.
Kami mengupdate dan mengelola kasus kasus yang masuk terkait dengan kekerasan.
Salah satunya adalah kasus kekerasan fisik gitu ya.
Jadi kekerasan ini salah satu saja dari jenis-jenis kekerasan.
Lalu kemudian dari jumlah kasus yang masuk.
Contoh misalnya di tahun terakhir itu tahun 2020.
Itu ada 16.106 kasus yang masuk dengan korban.
bisa jadi misalnya
Misalnya dari satu kejadian melibatkan banyak anak gitu ya.
Baik pelaku, korban maupun anak saksi.
Sama seperti yang sekarang sedang dihadapi di Sukabumi.
Bahwa ada satu anak yang diduga dikeroyok oleh empat anak.
Dan bahkan bisa lebih dari empat anak itu gitu ya.
Dan sekarang sedang didalami oleh pihak kepolisian.
Ini menjadi catatan catatan penting.
Dari kita untuk bisa mendalami betul kasus ini sesungguhnya apa yang menjadi pemicu.
Karena ada indikasi juga informasi bahwa kejadiannya.
Misalnya di lingkungan sekolah.
Tapi ini harus dipastikan lagi gitu ya.
Ketika itu terjadi di lingkungan sekolah.
Maka ini juga harus dicek gitu ya.
Ada nggak kebijakan di sekolah untuk mengantisipasi agar kejadian-kejadian ini tidak terulang?
karena misalnya di sekolah ini tidak terulang

Dari sisi pelaku tentu.
Pacar, teman itu menjadi.
Jadi bisa jadi kasus-kasus kekerasan fisik itu juga dilakukan oleh temannya.
Lalu kemudian terjadinya kasus.
Ini bisa beragam gitu ya.
Baik di fasilitas umum.
Dan di tempat tempat lain.
Jadi ini sangat beragam.
Oleh karena itu maka untuk kebutuhan penanganan kasus ini.
Maka harus dipastikan bahwa kenapa ini anak meninggal.
Lalu kemudian kenapa ada anak lain yang melakukan itu?
Ada beberapa pembanding gitu ya.
Dari aspek hukumnya harus dipastikan.
Memenuhi unsur tidak.
ada bukti buktinya tidak

Kemudian juga harus didalami betul.
Misalnya ada faktor penyerta tidak.
Misalnya yang tadi disampaikan oleh.
Apa tadi yang sudah disampaikan oleh.
Dari Sukabumi misalnya.
Ada indikasi lain misalnya.
Anak misalnya nggak berani melapor.
Kemudian ada indikasi bahwa anak ini.
Mengalami intimidasi begitu ya?
Jadi artinya bahwa itu.
Dari aspek hukum harus.
dikapal di sekolah sekolah itu
jadi itu adalah hal yang harus diperlukan di sekolah sekolah itu

Untuk tidak terjadi lagi.
Jadi ini tanggung jawab.
Artinya bisa dikatakan bahwa.
Kasus yang dilaporkan.
Ini bisa dikatakan sebagai satu fenomena gunung es.
Di mana sebenarnya secara umum.
Masih banyak kasus-kasus yang tidak terlapor.
Dari kondisi saat ini, apakah kemudian menurut Pak Nahar
Dan Kemen PPPA.
Bisa dikatakan bahwa sebenarnya Indonesia itu.
Sudah ada di fase darurat.
Kekerasan anak oleh anak juga.
Sesungguhnya keberpihakan kita untuk.
Baik anak sebagai.
Korban, saksi maupun pelaku.
Itu sudah menjadi.
Fokus dari upaya pelindungan.
Khusus bagi anak gitu ya.
Lalu kemudian kenapa misalnya
Dari angka pelaporan.
Itu angkanya mengalami penurunan dari 3 tahun terakhir.
Jadi hasil surveinya menurun.
Orang melapor semakin mudah.
Lalu kemudian pencatatan semakin baik.
Di sistem pelaporan itu.
Setiap tahun mengalami kenaikan.
Nah, kenaikan ini artinya.
Lalu kemudian juga.
Tahu manfaat dari melapor itu.
Dapat manfaat lainnya misalnya.
Lalu kemudian mendapatkan pendampingan.
Bahwa sejak kemarin dalam proses pemeriksaan.
Seperti ini sudah didampingi oleh.
Perlindungan Anak yang ada di Sukabumi gitu ya.
Jadi artinya bahwa.
Merasakan manfaatnya lalu kemudian.
Semakin terlindungi dan bisa dipenuhi.
Maka ini berkontribusi.
Dengan kenaikan angka ini.
Tetapi itu baru angka yang dilaporkan.
Angka yang belum dilaporkan tentu.
Bisa jadi masih ada.
Karena tadi kasus.
Sukabumi itu membuktikan.
Anak ini kalau nggak dipaksa.
Masuk rumah sakit, lalu kemudian ditanya.
Sampai 4 kali ya, sampai 4 kali.
Jadi kalau misalnya nggak terjadi sesuatu.
Bisa jadi ini anak nggak lapor.
Oke, artinya kan ini juga.
Perlu kita tentu dalami.
Apakah kemudian tindakan ini dilakukan?
Di lingkungan sekolah atau tidak.
Tapi terlepas dari itu, sejauh ini.
Dari Kementerian PPPA, apakah kemudian ada
Koordinasi khusus dengan
Kemendikbudristek Dikti begitu.
Untuk bisa benar-benar.
Menciptakan satu formulasi.
Tidak ada lagi atau menekan.
Jumlah anak sebagai pelaku begitu.
Kekerasan yang terjadi terutama pada
Berbagai regulasi diupayakan.
Programnya juga dilakukan.
Regulasi itu juga disusun bersama.
Antara kementerian lembaga tugas.
Fungsi dari masing-masing itu.
Harus disertakan. Contoh misalnya.
Tentang Perpres tentang strategi nasional.
Kekerasan terhadap anak.
Kementerian lembaga yang diberikan.
Kewenangan untuk melakukan upaya-upaya.
Dari mulai pencegahan, penanganan.
Dan memastikan bahwa.
Sistem itu bisa dilaksanakan.
Sebaik-baiknya gitu ya.
Di sisi lain tentu dari sisi.
Program, maka ada.
Beberapa program yang harus.
Itu dilakukan secara bersama.
Dan kami di Kementerian Pemberdayaan.
Perempuan Perlindungan Anak.
Di daerah itu harus.
Kabupaten kota itu harus ramah.
Ini memastikan dua.
Bisa dilakukan dengan sebaik baiknya.
Tetapi kemudian juga kalau ada.
Kasus-kasus yang muncul perlu.
Perlindungan khusus bagi anak.
Juga sudah disiapkan.
Sistemnya, sehingga kita berharap.
Dari aspek pencegahan.
Sampai ke penanganan.
Kita bisa lakukan dengan sebaik-baiknya.
Baik di pusat maupun di daerah.
Iya, jadi tadi dari efek atau
Dari aspek bahkan ya pencegahan.
Hingga akhirnya penanganan bisa dilakukan.
Karena jangan sampai tadi seperti kasus yang terjadi.
Sukabumi. Seorang anak.
Terlalu takut untuk menyuarakan hingga
Akhirnya tidak bisa terungkap begitu. Padahal ini.
Sebenarnya satu mata rantai yang harus.
Bisa kita putus bersama.
Kembali lagi Pak Nahar, kalau kita bicara.
Terkait kasus kekerasan.
Bullying dan semacamnya.
Tentu pengawasan orang tua.
Dan guru menjadi satu hal yang juga penting.
Tapi kita harus tahu faktanya 20.
Jam anak tidak selalu.
Dalam pengawasan baik itu orang tua.
Sejauh ini berarti bentuk regulasi-regulasi.
Pendidikan karakter seperti apa?
Pendampingan seperti apa yang
Sebaiknya memang benar-benar.
Bisa diterapkan, diimplementasikan.
Untuk bisa menekan.
Jumlah kasus seperti ini?
Empat pilar harus dikuatkan.
Satu misalnya dari.
Anaknya itu sendiri. Anak harus diberikan.
Pemahaman tentang hak-haknya. Lalu kemudian.
Juga dia tahu.
Bagaimana cara melindungi diri gitu ya.
Dan ini menjadi.
Penting, tetapi juga.
Seringkali ada beberapa persoalan yang.
Menjadi pemicu misalnya.
Tapi kemudian karena faktor
Pengasuhan di keluarga itu.
Agak sedikit bermasalah.
Juga praktek-praktek kekerasan dilakukan.
Jadi kebiasaan. Lalu kemudian.
Melakukan hal-hal yang tidak baik terhadap anak.
Lalu kemudian itu menjadi.
Pola yang bisa direplikasikan.
Dia misalnya dengan.
Lingkungan lain di luar itu.
Anak dan keluarga harus dipastikan.
Sebagai benteng utama.
Untuk memastikan upaya ini.
Terjadinya. Lalu kemudian.
Masyarakat juga harus didukung.
Untuk ikut terlibat. Jadi kalau misalnya.
Tahu di lingkungan itu ada.
Gelagat anak yang menjadi korban.
Atau pelaku atau ada tanda-tanda.
Ini anak misalnya.
Menjadi korban gitu ya.
Maka deteksi dini.
Penanganannya bisa lebih cepat sehingga masalah.
Masalah yang lebih berat bisa kita lakukan.
Penjagaan terakhir benteng.
Terakhirnya adalah pemerintah.
Oleh karena itu maka pemerintah.
Sistem perlindungan anak ini bisa.
Dilakukan baik di pusat maupun.
Di daerah termasuk penyediaan.
Pemenuhan hak dan pelindungan.
Lalu kemudian menyiapkan SDM.
Memastikan dalam pemenuhan.
Pilar itu harus.
Selalu didorong dengan.
Demikian maka programnya juga.
Mengarah ke sana. Jadi.
Beberapa program itu juga.
Diarahkan kepada anak. Misalnya aktivitas.
Positif gitu ya. Lalu.
Kemudian menciptakan lingkungan.
Kondusif bagi anak untuk.
Bisa saling berinteraksi tanpa.
Melakukan kekerasan, sehingga program.
Sekolah ramah anak, pondok pesantren ramah anak.
Itu juga didorong.
Soal penguatan kapasitas pengasuhan.
Lalu kemudian juga di masyarakat.
Aktif untuk melakukan.
Pencegahan dan penanganan. Ya, karena pada dasarnya.
Anak-anak ini juga apalagi di usia.
Sekolah ya, sekolah dasar.
Balita ini adalah satu.
Perilaku untuk meniru.
Itu masih juga melekat pada diri mereka.
Jadi tadi kalau kata Pak Nahar harus.
Dipupuk, harus dibimbing.
Untuk dijelaskan mana yang kemudian.
Sebaiknya dilakukan dan mana yang tidak dilakukan.
Tapi Pak Nahar, itu kan tadi idealnya.
Yang tadi Anda jabarkan.
Kalau kemudian kita.
Mengatakan bahwa untuk self monitoring.
Dan juga evaluasi sejauh ini.
Pak, penerapan tadi.
Teknik atau dasar dasar yang tadi Bapak sebutkan.
Sudah berapa persen sih?
Kalau kita bicara dari Sabang sampai Merauke.
Yang bisa benar-benar melakukan ini semua.
Apakah kemudian itu semua hanya terjadi
Di sejumlah daerah-daerah.
Yang dianggap sebagai kota besar saja.
Karena faktanya di kota besar juga masih.
Banyak nih, Pak.
Perilaku atau tindakan kekerasan.
Yang dilakukan baik itu oleh
Anak ataupun terhadap anak.
Kebijakan kabupaten kota.
Layak anak itu untuk seluruh kabupaten.
Di wilayah Indonesia.
Kan gitu. Lalu kemudian dari
Kebijakan itu memastikan.
Yang harus dipastikan bahwa.
Setiap daerah itu melakukan.
Dari sisi pemenuhan hak anak itu.
Sipil partisipasi itu harus.
Yang sering kali berkaitan dengan.
Anak bisa menjadi pelaku atau menjadi korban.
Ini juga harus dipastikan.
Jadi lingkungan keluarga.
Dan pengasuhan alternatif ini.
Di seluruh wilayah.
Itu harus terus didorong.
Ada ruang ruang konsultasi.
Bagi keluarga untuk memastikan.
Pengasuhannya dilakukan dengan baik.
Lalu kemudian juga dari aspek.
Kesehatan dan kesejahteraannya. Ini juga.
Didorong gitu. Kalau enggak.
Tentu ada persoalan persoalan.
Misalnya begini, anak yang jadi korban.
Ada indikasi punya penyakit.
Tetapi dia nggak memeriksakan.
Lalu kemudian di stimulus.
Berdampak buruk gitu. Demikian juga.
Dari sisi aspek pendidikan.
Termasuk ketika anak-anak ini.
Yang rentan tadi karena berbagai sebab.
Korban, pelaku atau.
Baik, intinya tidak boleh, yang pertama mungkin.
Bisa kita tegaskan harus berani.
Untuk speak up, harus tahu dulu mana yang.
Sebaiknya dilakukan dan mana yang tidak dilakukan.
Harus berani speak up jika melakukan hal itu.
Walaupun itu bukanlah satu hal yang mudah.
Tapi harus didorong untuk melakukan itu.
Agar kemudian juga tercipta ya Pak ya.
Satu lingkungan, satu ekosistem.
Pada anak, layak bagi anak-anak.
Karena pada dasarnya anak-anak inilah.
Yang nanti juga akan menjadi masa depan.
Dari bangsa ya Pak Nahar ya.
Baik, kita jangan.
Menjadi satu generasi yang.
Pembenaran terhadap adanya kekerasan.
Dengan diliputi disiplin dan juga.
Hal semacamnya ini adalah hal yang wajar ya Pak ya.
Harus berani untuk menyetop.
Budaya kekerasan di kalangan anak.
Terima kasih banyak, Pak Nahar.
Atas waktunya kepada kami.
Dan itulah tadi.
Akhir dialog kita bersama dengan Deputi.
Perlindungan Khusus Anak Kementerian.
PPPA Republik Indonesia.
Terima kasih Pak, sehat selalu.